Mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan angkat bicara soal peluangnya kembali maju di Pilkada Jakarta 2000.
Anies mengaku serius mempertimbangkan untuk kembali berlaga di Pilkada Jakarta.
Pernyataan itu disampaikan Anies saat menghadiri halal bihalal dengan PKL dan warga Kampung Marlina di Muara Baru, Jakarta Utara, Minggu sore.
Awalnya, Anies mendapat dukungan dari warga yang tergabung dalam Jaringan Rakyat Miskin Kota atau JRKM untuk maju di Pilkada Jakarta 2017.
Merespons hal itu, Anies mengaku menerima aspirasi yang disampaikan dan akan mempertimbangkan secara serius soal maju atau tidaknya ia di Pilkada Jakarta 2017.